Apa namanya, titik sektor 3 tadi itu keluar dari tiga sektor ini.
Baik, jadi kami sampaikan di sini dari kami pihak Basarnas menyampaikan fix yang kita
Temukan itu 4. Walaupun.
Hari ketiga kemarin, yang keempat ini kan kita temukan di hari yang kedua ya. Kemudian hari ketiga.
Pagi pukul 08 kurang lebih 08.30 kita menemukan satu orang korban yang di area Bendungan Saguling.
Artinya 15 km dari worksheet ataupun area plotting yang sudah kita tentukan. Area apa namanya titik.
Sektor 3 tadi itu keluar dari tiga sektor ini.
Serahkan ke DVI Polda Jabar untuk proses identifikasi.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.